Katanya dia mau pulang.
Iya, Om, sebentar ya.
Biarin Tiara pulang.
Kebetulan ada Om Mirza.
Aku belum mau pulang.
Mending tunggu aja papaku yang jemput.
Tiara cantik tuh gak mau pulang.
Emang kamu gak kasihan?
Dia pasti sedih.
Gimana kalau aku seperti Tiara, Ma?
Mama pasti sedih.
namun ku menyerahimu
Percaya.
Tiara anakku bener juga.
Aku juga pasti sedih kalau kehilangan dia.
Kau pulang aja.
Jangan bikin papa kamu sedih.
Kalau misalkan kamu gak mau papa kamu nikah lagi.
Dan punya ibu tiri.
Tiara pulang dulu ya.
Yara, aku temenin keluar ya.
Siska sudah di rumah.
Belum?
Kok Tiara belum pulang ya?
Ini Om Ardi, Papa Tiara.
Iya, Tiara main ke rumah kamu nggak?
Oh enggak ya?
Makasih ya sayang ya. Tiara.
Tidak ada satupun orang yang tahu.
Keberadaan kamu, Tiara. Ma.
Sama Tiara itu salah mama.
Siapa tuh Ardi?
Kalau Pak RT atau ada orang yang minta.
Sumbangan suruh pergi aja.
Gak tahu apa orang lagi sedih.
Mama temuin sendiri aja.
Syukurlah kamu sudah pulang.
Oma sampai cemas mikirin kamu hilang.
Kamu dari mana?
Main ke mana? Sama siapa?
Udah gak usah ditanya-tanya dulu ya.
Lebih baik bawa masuk ya.
Tadi aku ke rumahnya Intan, Pa.
Barusan Ibu lihat kamu mengajak ngobrol Intan.
Kamu sudah ganggu dia ya?
Kalau Tiara dihukum, saya juga harus dihukum.
Tadi Tiara cuma minjemin.
Pensil untuk saya, soalnya pensil saya patah.
Kalau gitu ibu tidak akan hukum kalian.
Karena tadi cuma meminjamkan pensil kepada Intan.
Oke, kalian duduk.
Masa buku-bukunya berantakan di sini sih?
Om malaikat baik hati.
Kenapa mukanya sama kayak Mas Ardi?
Kok Tiara manggilnya Om Malaikat Baik Hati?
Aku harus tanya sama Ardi.
Kenapa Tiara harus manggil dia om, bukan papa?
Mungkin dia tahu kenapa.
Dia tahu, dia pasti tahu.
Ada bunga yang segar gak di sini ya?
Ada, Bu, silakan.
Mau pilih bunga apa?
Ah, iya, sebentar saya lihat-lihat dulu ya.
Mas Ardi, kamu di mana, Mas?
Aku pengen ketemu sama kamu, Mas.
Mas Ardi, kamu di mana, Mas?
Kamu di kamar ya?
Kok gak ada di kamar?
Lihat nggak ke mana?
Oh, anak ibu.
Pergi ke arah sana, Ibu.
Terima kasih ya, Mas.
Naila pasti kumat lagi.
Naila pergi dari rumah.
Tolong carikan ya, Nak ya.
Terima kasih, Nak Mirza.